Setelah proses penyempurnaan pada November lalu,
Underpass Senen kembali diuji coba pada Rabu ini.
Sampai 9 Desember mendatang.
Underpass atau terowongan ini nantinya diharapkan.
Dapat mengurangi kepadatan lalu lintas.
Di kawasan Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Pada hari pertama uji coba ini bertujuan
Untuk memperkenalkan jalur yang bisa dilintasi.
Dan kesiapan rambu serta jembatan penyeberangan.
Tetapi sudah dapat digunakan.
Wakapolres Metro Jakarta Pusat menjelaskan.
Masih ada satu jalur yang tidak dapat dilalui.
Yakni dari arah Galur menuju Atrium Senen.
Jalur ini hanya akan digunakan.
Hanya bisa digunakan untuk bus Transjakarta.
Jadi sosialisasi kepada masyarakat.
Bahwa untuk kendaraan pribadi.
Baik roda 4 maupun roda 2.
Itu tidak bisa langsung belok ke kanan.
Setelah halte busway.
Dia bisa melalui underpass.
Sedangkan yang langsung belok kanan itu.
Khusus jalur busway.